Pemprov DKI Jakarta resmi mencopot seluruh waring yang dipasang di sepanjang aliran Kali Sentiong atau Kali Item.
Pencopotan Waring ini adalah instruksi Gubernur DKI Jakarta berdasarkan hasil evaluasi yang telah dilakukan.
Waring yang sempat dipasang Pemprov DKI Jakarta di sepanjang aliran Kali Sentiong atau Kali Item.
Kamis sore resmi dicopot oleh petugas Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta.
Awalnya waring yang akan dicopot hanya di sekitaran aliran Kali Sentiong yang berada di kawasan Kemayoran yang sedang dalam pengerjaan pemasangan turap.
Namun dari hasil laporan dan evaluasi, banyaknya sampah di atas waring serta banyaknya besi penyangga yang hilang diambil warga.
Maka Gubernur DKI Jakarta menginstruksikan Dinas Sumber Daya Air agar mencopot seluruh waring yang menutupi Kali Item.
Sebetulnya waringnya mau dibuka di sebelah sana karena mancang sampai sana.
Tapi karena sudah banyak yang dilepas warga, banyak sampah diangkat, kita putuskan gubernur.
Berizin dengan gubernur kita angkat dulu hari ini.
Seperti diketahui, pemasangan waring di sepanjang Kali Sentiong atau Kali Item ini
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengeluarkan anggaran dari APBD DKI sebesar 580 juta rupiah.
Waring di Kali Item dipasang jelang perhelatan Asian Games 2018 pada Agustus lalu.
Langkah tersebut diambil Pemprov DKI Jakarta karena kondisi dan aroma tidak sedap yang dihasilkan Kali Item.
Yang berdekatan dengan lokasi Wisma Atlet di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Pro kontra mewarnai keputusan pemasangan waring sepanjang Kali Sentiong kala itu.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.